Dinda. Jangan kau siksa dirimu dengan pikiran.
Yakinlah bahwa putra kita Walang Sungsang.
Akan baik-baik saja. Semoga Dewata Agung selalu.
Lindungi raiku. Kesalahanmu.
Sudah cukup besar. Meskipun kau
Adalah istriku. Namun hukum akan tetap ditegakkan. Kau harus.
Dihukum mati. Lepaskan! Kesalahan hanya bisa ditebus dengan kematian. Rai.
Prabu Siliwangi. Tolong.
Jangan lakukan itu. Aku mohon. Aku mohon. Rai.
Kalahkan mereka.
Ayo, Topeng. Kalahkan.
Bangun, Kang.
Mengalahkan Pawaguna.
Aku tidak boleh bernasib.
Waguna. Aku harus menang.
Aku
Apa yang terjadi dengan Gusti Ratu?
Aku juga bingung.
Sebaliknya, kau segera lapor kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Beritahu apa yang sedang terjadi.
Ya Allah, bagaimana nasib putraku Walangsungsang?
Apakah dia baik-baik saja?
Hamba mohon ya Allah.
Lindungilah putra hamba Walangsungsang.
Jangan kau siksa dirimu.
Dengan pikiran-pikiran buruk.
Akan baik-baik saja.
Semoga Dewata Agung.
Selalu melindungi putra kita.
Tapi Kakanda,
Dinda sungguh-sungguh sangat mencemaskannya.
Karena sampai sekarang kita tidak tahu keberadaannya.
Kanda akan segera pergi ke istana Kandang Wesi.
Untuk membebaskan putra kita Walang Sungsang.
Aku membutuhkan bantuanmu.
Selidiki putraku Walang Sungsang di kandang wesi.
Dan pastikan putraku.
Dalam keadaan baik-baik saja.
Saja.
Andika Gusti Prabu.
Salam hormat Gusti Prabu dan Gusti Ratu.
Mohon izinkan saya melapor tentang keadaan Gusti Ratu Kentrimanik.
Keadaan Gusti Ratu Kentrimanik memburuk.
Dia terus saja meracau tidak jelas.
Dan terlihat begitu ketakutan.
Jaga Dewa Batara.
Kakanda, kita harus segera menemui Rai Kentrimanik.
Terima kasih, Kisanak.
Terima kasih, Kisanak.
Iya, terima.
Terima kasih Raden telah menjadi penyelamat kami.
Raden Wistapati tidak akan tinggal diam.
Dia pasti akan datang lagi untuk menghancurkan kampung kami.
Tenang dulu, Paman.
Wistapati tidak akan datang.
Dalam waktu yang dekat.
Kita tidak perlu takut pada makhluk.
Kita hanya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan serahkanlah semuanya kepadanya.
Iya, siapa Allah?
Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang menciptakan seluruh alam semesta.
Ialah yang maha berkuasa.
Ialah satu-satunya Tuhan.
Wajib bagi kita untuk disembah.
Ia tidak beranak.
Dan tidak diperanakan.
Ialah zat yang maha tunggal.
Dan tidak ada sekutu baginya.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Senantiasa melindungi kalian semua.
Kanda, jangan hukum aku.
Aku tidak mau mati, Kanda.
Tenanglah, Gusti Ratu.
Tidak akan ada yang menyakiti Gusti Ratu.
Jangan hukum aku, Kanda.
Aku tidak mau mati, Kanda.
Aku tidak mau mati.
Kanda, jangan hukum aku.
Aku tidak mau mati, Kanda.
Rai, apa yang terjadi denganmu, Rai?
Bagaimana ini, Kakanda?
rai keterima ini
Tidak salah aku.
bahwas anunciag dua produk
Padanya.
Aku bisa menguasai.
Sepertinya sebentar lagi kau akan menguasai jurus itu dengan sempurna, Kembang Ayun.
Tentu saja, Guru.
Aku akan membuktikan pilihanmu tidak salah.
Karena kau telah memberikan kitab itu kepadaku.
Teruslah berlatih dan buatlah dirimu berharga untukku.
Aduh, bagaimana ini?
Kamu tidak akan bisa pergi ke mana lagi, anak kecil.
Paman pikir aku akan menyerah?
Harusnya paman semua malu.
Maunya keroyokan lagi.
Hei anak kecil.
Tengil sekali kau.
Ayo kita kembali ke kandang musuh.
Putra Prabu Siliwangi.
Raka Walang Sungsang.
Kenapa dia terlihat memberontak seperti itu?
Apakah dia berusaha kabur?
Maksud kalian? Lepaskan! Ayo.
Kasar sekali prajurit itu kepada Raka Walang Sungsang.
Aku harus menolong Raka Walang Sungsang.
aku terpaksa mengolongmu
Aku
kita akan menemukan kesadaran dengan agama agama
Sampai jumpa.